Kabupaten Merangin yang dikelilingi hamparan alam yang masih asri selama ini dikenal sebagai salah satu kawasan wisata alam unggulan di Provinsi Jambi.
Ada sebuah destinasi wisata alam geopark yang unik di Desa Air Batu di Kecamatan Pemberap.
Geopark Merangin Jambi ini memiliki luas lebih dari 20.000 km persegi.
Dan memiliki koleksi fosil-fosil seperti fosil kayu dan juga kerang yang tersebar di sepanjang aliran Sungai Batang Merangin.
Aktivitas rafting yang akan saya ikuti di Geopark Merangin Jambi ini akan menempuh jarak 13 km.
Menyusuri Sungai Batang Merangin yang dimulai di Desa Air Batu dan akan berhenti di Teluk Wangsakti.
Wah, seru juga nih. Kita susuri Sungai Batang Merangin.
Dengan berrafting ria.
Tapi sebelum memulai rafting, wajib nih menggunakan helm sebagai pelindung kepala.
Dan juga jaket pelampung agar terhindar dari benturan batu yang terdapat di sepanjang sungai.
Oh ya, sesuai dengan kepercayaan masyarakat setempat.
Kita juga wajib untuk membasuh muka sebelum rafting agar aktivitas rafting berjalan dengan lancar.
Di mana kita melewati berbagai geosite dan juga sejarak 13 km.
Dan nantinya kita akan seru-seruan bareng peserta yang lain.
Sungai Batang Merangin dikenal memiliki arus deras berskala internasional.
Dan juga memiliki beberapa jeram ekstrim yang dapat memacu adrenalin.
Nah, sekarang kita udah mau nyampe di Jeram Amin, jeram yang paling ekstrim di Geopark Merangin Jambi.
Dan yang paling membedakan di sini kalau rafting itu adalah
Di sini kita bisa melihat fosil-fosil yang udah ratusan juta tahun lalu.
Jadi kita nyampe di pit stop pertama.
Ini ada fosil kayu itu yang tinggi sendiri.
Itu adalah fosil kayu.
Berusia 300 juta lebih, 300 juta tahun lalu.
Dan ini membuktikan bahwa dulu kawasan ini adalah kawasan gunung.
Fosil kayu ini terbentuk setelah melewati proses alam yang panjang.
Akibat erupsi letusan gunung berapi.
Yang unik adalah ada penemuan fosil biota laut, salah satunya kerang.
Menandakan bahwa.
Ini adalah laut.
Dan dia lebih tua dari pembentukan Pulau Sumatera.
Yang gak kalah seru di pemberhentian kedua di Muaro Karing.
Di sini Anda dapat berseluncur dan juga bersantai sejenak dengan melakukan swafoto bersama.
Rafting di arus deras disertai suguhan pemandangan alam yang indah.
Sungguh menjadi pengalaman yang menyenangkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.